Ekspor pasir laut kembali dibuka dengan terbitnya Peraturan Pemerintah Nomor 26 Tahun 2022.
Tentang pengolahan hasil sedimentasi di laut.
Terbitnya PP nomor 26 tahun 2023 yang ditandatangani Presiden Joko Widodo pada 15 Mei lalu itu.
Mencabut keputusan Presiden nomor 33 tahun 2020.
Tentang pengendalian dan pengawasan pengusahaan pasir laut era Megawati Soekarno Putri.
Sejumlah pihak khawatir pertambangan pasir laut akan membuat ekosistem pulau-pulau kecil.
Semakin terancam di tengah krisis iklim.
Koordinator Nasional Jaringan Advokasi Tambang, Melki Nahar menyebut.
Aturan baru ini akan memperparah kerusakan lingkungan pesisir dan hanya menguntungkan korporasi.
Ia menyebut potensi dampak dari ekspor pasir laut ini semakin nyata.
Hal yang sama juga diutarakan mantan Menteri Kelautan.
Dan Perikanan Susi Pujiastuti.
Ia berharap Presiden Joko Widodo membatalkan keputusannya.
Susi mengingatkan tentang kerugian lingkungan yang lebih besar dari ekspor pasir laut ini.
Sementara itu, pihak Kementerian Kelautan dan Perikanan menyebut.
PP nomor 26 tahun 2023 ini bukan untuk membuka kembali ekspor hasil laut.
Staf khusus bidang komunikasi publik KKP, Wahyu Muryadi menyebut aturan ini.
Untuk pembersihan sedimentasi dengan mengedepankan aspek ekologi.
Untuk detail pengaturan bakal dimuat dalam peraturan Menteri KKP.
Yang diharapkan bisa segera dirilis.
Saat ini aturan teknis turunan PP tersebut masih dalam pembahasan.